Kami kembali lagi ke informasi soal Masjid Jakarta Islamic Center yang berada di kawasan Koja, Jakarta Utara pada Rabu sore yang terbakar.
Dan saat ini kami sudah terhubung dengan salah satu jurnalis Transmedia, Fakih Haitami, di lokasi kejadian.
Halo, selamat malam Fakih.
Ya, selamat malam.
Fakih, bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi di sana saat ini?
Ya, terjadi sebuah kebakaran sebuah masjid Islamic Center yang berada di kawasan Koja, Jakarta Utara pada Rabu sore tadi, Bang.
Kebakaran ini saat para pekerja melakukan renovasi atap.
Dan salah seorang pekerja membakar waterproofing aspal sehingga percikan api mengenai bahan bahan yang mudah terbakar.
Dan api pun cepat membesar.
Asap angin yang bertiup kencang juga membuat api semakin berkobar hingga atap masjid pun ambruk ke bawah.
Kubah sama-sama kita lihat ambruk. Apakah ada informasi terkait korban?
Dari menurut keterangan Kasudin Kebakaran Jakarta, DKI Jakarta, Satriadi mengatakan.
Peristiwa kebakaran atap masjid ini tidak ada korban jiwa.
Maupun luka-luka, karena pada saat kejadian para pekerja yang sedang melakukan renovasi atap.
Langsung berusaha menyelamatkan diri ke tempat yang lebih aman.
Oke, Fakih, sekarang suasana sudah semakin gelap.
Bagaimana kondisi di sana saat ini?
Apakah memang masih terlihat api yang membesar di sana atau justru sudah berhasil dipadamkan oleh pemadam kebakaran?
Setelah 2 jam petugas pemadam kebakaran dari Jakarta Utara yang dibantu dengan petugas pemadam kebakaran Jakarta Barat dan Timur.
Akhirnya mereka berhasil memadamkan api setelah berjibaku selama 2 jam.
Hingga saat ini api sudah dinyatakan padam.
Lalu saat kejadian, apakah ada aktivitas lain di sana ketika kebakaran terjadi selain renovasi itu sendiri?
Pada saat kejadian tidak ada aktivitas lain selain para pekerja yang sedang melakukan renovasi atap.
Di bawah persis, tepatnya di bawah kubah masjid. Itu Iqbal.
Jika dikatakan bahwa memang Masjid Islamic Center yang ada di Jakarta Utara ini sedang mengalami renovasi.
Berarti ini artinya bahwa untuk kegiatan sholat juga tidak dilakukan di sana.
Atau masih tetap ada kegiatan untuk sholat dan kegiatan lainnya?
Untuk para jamaah yang melakukan sholat untuk sementara waktu dipindahkan ke tempat ruangan yang berbeda.
Tapi masih di area Islamic Center.
Lalu ketika dikatakan bahwa memang saat kejadian sedang ada dilakukan renovasi dan ada pekerja di sana.
Lalu apakah ada informasi bagaimana kondisi para pekerja ini?
Apakah saat ini sudah di kantor kepolisian untuk memberikan saksi atau bagaimana?
Ya, hingga saat ini pihak kepolisian dari Polres Jakarta Utara telah memeriksa 4 orang saksi dari para pekerja renovasi atap.
Dan dari keterangan para pekerja juga mengatakan mereka saat kejadian itu sedang membakar waterproofing aspal.
Dan percikan apinya mengenai bahan-bahan yang mudah terbakar di area tersebut.
Sehingga api langsung membesar.
Fakih, kalau melihat dari
Lokasi di sekitar Islamic Center itu sendiri.
Ini seperti apa?
Apakah memang juga ada permukiman penduduk di sana?
Atau justru memang jauh dari permukiman penduduk sehingga tidak terlalu membahayakan warga yang ada di sekitarnya?
Ya. Gedung yang terbakar atau kubah masjid yang terbakar.
Gedungnya itu berada di area hampir pintu masuk.
Jakarta Islamic Center.
Sehingga dari pemukiman penduduk berjarak agak jauh.
Jadi bisa dinyatakan aman.
Berarti untuk saat ini apakah masih banyak masyarakat yang untuk melihat secara langsung di lokasi?
Atau justru memang masih ada penjagaan dari pihak kepolisian dan juga Dinas Pemadam Kebakaran yang mungkin masih saja melakukan pendinginan di sana?
Ya, masyarakat masih memenuhi area depan Masjid Islamic Center untuk menyaksikan.
Kejadian ini sehingga membuat arus lalu lintas dari arah Semper Barat menuju Koja dan arah sebaliknya mengalami kemacetan parah.
Dan sedangkan pihak kepolisian masih berjaga-jaga di lokasi sekitar.
Dan petugas suku dinas Jakarta Utara pun masih berjaga di lokasi.
Kalau terjadi kepadatan lalu lintas di sana, apakah ada alternatif jalan yang mungkin bisa Anda sampaikan kepada masyarakat?
Terkait dengan kejadian ini.
Tidak terlalu lama-lama untuk terjebak di sana? Di depan.
Islamic Center itu terjadi kemacetan yang sangat padat sehingga warga yang akan melintasi lewat depan Islamic Center diarahkan ke arah Pelumpang ataupun ke arah Cilincing Raya, Pak.
Baik, Fakih Haitami, jurnalis Transmedia, terima kasih informasinya tentunya.
Kalau ada informasi terbaru dari Anda, kami akan menghubungi Anda kembali.
Terima kasih sekali lagi.